Pengajian bertajuk Masjid Titik Awal Membangun Peradaban Islam.
Digelar oleh Majelis Taklim Pakuan Juara.
Yang merupakan majelis taklim gagasan Gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil dan istrinya Atalia Praratya.
Pengajian dilakukan di Masjid Raya Al-Jabar.
Gede Bage, Kota Bandung, Minggu pagi.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan.
Kegiatan pengajian dilakukan sebagai salah satu upaya.
Memakmurkan dan meramaikan masjid.
Seperti yang dicontohkan Rasulullah.
Ya, karena di zaman Rasul kan semua urusan kehidupan.
Itu banyak dilaksanakan keumatan itu di masjid.
Makanya jangan menganggap masjid ini hanya tempat sholat.
Masjid ini juga adalah tempat musyawarah.
Tempat membicarakan, tempat kebaikan.
Tempat bersedekah, tempat bersekolah, dan lain-lain.
Nah, mudah-mudahan dengan begitu semua masjid.

Hanya jumlahnya banyak.
Tapi juga ramai makmur.
Kegiatan pengajian di masjid seluas 25 hektar ini.
Diikuti sekitar 10.000 lebih jemaah.
Yang berasal dari berbagai daerah.
Para jemaah mengaku ingin merasakan sholat di masjid.
Yang diresmikan pada 30 Desember 2022 lalu.
Sekaligus melakukan wisata religi.
Pengen aja penasaran, pengen nyobain ke sini.
Iya, baru-baru kali ini.
Biasanya suka di itu gubernuran.
Sekarang kan dipindahin ke sini.
Majelis Taklim diubah lagi kan.
Rencananya, kegiatan pengajian di Masjid Raya Al Jabar.
Akan digelar setiap satu minggu sekali.
Dalam kesempatan yang sama, Ridwan Kamil juga menjawab.
Isu terkait lelang proyek konten Masjid Al Jabar.
Sebelumnya di laman lpse.jabarprov.go.id.
Tertera bahwa Pemprov Jawa Barat melelang proyek.
Pembuatan konten Masjid Al Jabar senilai 20 miliar rupiah.
Namun tender akhirnya dibatalkan.
RK menyatakan konten yang dimaksud adalah keperluan museum.
Bukan konten media sosial.
Kalau anggarannya betul untuk medsos keliru boleh dikritik.
Ya, pertanyaan saya yang mengkritik itu betul nggak faktanya?
Faktanya salah, mengkritik sesuatu yang keliru.
Itu anggaran untuk Museum Rasulullah.
Bukan untuk konten medsos Aljabar.
Ridwan Kamil meminta kepada masyarakat agar tidak memberikan informasi tanpa dasar. Zayul Haq, Helmi Suryanegara.